Untuk menuju Kepulauan Raja Ampat, kita bisa menempuh perjalanan laut dari Sorong.
Suara kapten hanya terekam pada saat masih di darat.
Nomor urut 2, Bapak Prabowo Subianto.
Bumbu-bumbunya ada garam, merica.
Sehingga ekspor kita mengalami pertumbuhan yang justru lebih cepat pada kuartal 3 dibandingkan dengan kuartal-kuartal sebelumnya.
Bagi pemohon yang lulus ujian lapangan praktik baru.